Sebuah mobil sedan jenis sport terbakar di ruas tol dalam kota dari arah Slipi menuju Tangerang, Jakarta Barat, Minggu siang.
Api terlihat pertama kali pada bagian mesin mobil.
Mobil bernomor polisi F4RAH ini dikendarai oleh mahasiswa seorang diri.
Mobil sempat mengalami gangguan dan dipaksakan berjalan.
Tak lama kemudian pada bagian belakang mengeluarkan asap lalu muncul percikan api.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, pengemudi dapat menyelamatkan diri sebelum api membesar.
Peristiwa ini sempat membuat macet ruas tol dalam kota, khususnya dari arah Slipi menuju Grogol, Jakarta Barat.
Awal mulanya, menurut keterangan dari pengemudi, ada gangguan di mesin.
Jadi mobil sempat ngeden, mobil sempat jalan pelan, namun tetap dipaksakan jalan.
Langsung kejadian ada percikan api, ada asap.
Langsung yang bersangkutan meminggirkan kendaraannya.